Si Atika. Dilarang pergi mana, Mang Ojo? Gue makin kagak ngerti nih urusannya. Ya, Mang Ojo juga.
Ngerti. Ini gua harus tanya nih sama Atika nih, ha? Kenapa si Lela dilarang-larang kerja di tempatnya Haji Sulam?
Mang Ojo nggak ngopi dulu? Lagi kurang fit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kerja. Kirain, Mang. Kalau jadi buka di mall berarti butuh karyawan baru dong, Pak.
Haji. Tanya sama Haji Sulam. Ya insya Allah.
Emang kita nambah karyawan baru. Si Lela mana nih? Ini hari belum datang juga.
Ji. Mang Ojo juga belum lihat.
Eh Lela, mulai hari ini lu kagak usah lagi kerja di warung buburnya Om Haji Sulam.
Kok gitu sih, Kak? Emang kenapa? Abisnya gue bener-bener sebel. Masa gue sama Mami makan

Sedekahkan. Tapi lu pan kerja di situ. Masa lu kagak
Dapat jatah gratis. Ya nggak ada lah.
Ah, bohong lu. Pasti lu kagak demen kan kalau gue sama.
Dengerin apa kata mpok lu.
Lu jangan kerja lagi di warung bubur Haji Sulam.
Mi, keluarganya Pak Haji Sulam itu sudah terlalu baik membantu kita.
Kalau Laila mendadak nggak kerja, mereka pasti bingung nyari Laila.
Halah, bilang aja ada masalah antara gue sama Tante Rodia.
Dasar ya tuh tante-tante, udah tua, mandul.
Awas ya, ntar Tika kawinin tuh Om Haji Sulam.
Astagfirullahaladzim, Kak Tika.
Nur, emak mau ke warung Haji Muhyiddin dulu ya.
Ada yang mau mak beli nih.
Iya, Mak. Nur langsung ke sana aja ya, Mak.
Beli sabun cucinya, Bu Haji.
Bu, tadi si Nur mau ke mana?
Oh, tapi kok bawa map segala ya? Kayaknya ada urusan penting gitu ya.
Nah, dia itu mau ngelamar di warung buburnya Haji Sulam.
No, yang mau dibangun di mall itu.
Jadi juga dia buka warung.
Mau jadi pelayan di sono ya si Nur?
Paling juga si Nur ntar gak betah di sono.
Sama aye di sini.
Saya kan juga punya rencana mau ngegedein toko.
Oh, jadi mau dibangun juga, Bu Haji?
Orang kan kepengen selalu maju.
Udah gitu udah ada namanya lagi.
Apaan tuh, Bu Haji?
Apaan tuh MM?
Muhyiddin, Maimunah, Marta.
Kagak kayak warung sebelah.
Bubur ayam Bang Sulam.
Pak, sini, Pak.
Penting ba.
Si Sulam bener-bener mau buka warung bubur di mall, Bah.
Dia juga butuh karyawan yang banyak.
Ternyata bener juga ya dia.
Ayo dong cepetan jual tanahnya.
Ntar bisa keduluan dia loh.
Ntar juga kejual.
Gak bisa sabar-sabar deh, ntar keburuan dia lagi.
Iya, bakal gua jual.
Amat sih Umi.
Jadi Abah mau jual tanahnya ya?
Tahu nggak? Gue lagi pusing nih gara-gara si Sulam.
Pala Abah pusing ya?
Jadi maksud Mang Ojo datang kemari entu disuruh sama
Om Haji Sulam gitu.
Iya, Nang Atika.
Haji Sulam teh khawatir.
Takut kalau-kalau Neng Lela itu sakit.
Kalau dia khawatir, kenapa bukan dia aja yang jengukin Lela?
Ya mana Mamang tahu.
Mamang teh datang kemari cuma menjalankan amanat Haji Sulam.
Perlu Bang Ojo ketahui ya.
Kalau Lela itu baik-baik aja.
Alias sehat walafiat.
Kalau si Lela sehat walafiat, kenapa tidak boleh masuk kerja?
Itu karena ayah yang larang.
Lela kerja lagi di tempatnya Om Haji Sulam.
Saya teh minta maaf sama Neng Atika.
Kalau Neng Atika itu tersinggung perihal kejadian yang kemarin.
Eh, Mang Ojo.
Kasih tahu ya juragan ente.
Kalau Haji Sulam sama bininya entu masih pengen si Lela kerja di sono.
Suruh mereka berdua itu buat datang kemari minta maaf sama ayah.
Bukannya Mang Ojo.
Bener apa kata Mami Aye.
Jadi orang tuh harus sportif dong.
Harus mengakui kesalahan mereka.
Dan datang langsung kemari, bukan nyuruh orang lain.
Waduh, kok Mamang teh jadi heran.
Kok jadi kebalik malah Bu Haji sama Pak Haji yang salah?
Udah deh, kagak usah dibahas.
Ya udah kalau begitu, Mang Ojo permisi.
Tumben ke rumah ada apa?
Iya tuh, saya teh baru aja nengokin si Lela.
Emangnya kenapa sama anak gue? Perasaan dia kagak kenapa-napa.
Nah, itu dia yang Mang Ojo juga bingung.
Tadi teh Haji Sulam meminta saya buat nengokin si Lela.
Karena Haji Sulam khawatir si Lela teh sakit.
Ternyata si Lela kagak boleh masuk.
Gue makin kagak ngerti nih urusannya.
Ya Mang Ojo juga kagak ngerti.
Kenapa si Lela dilarang-larang kerja di tempatnya Haji Sulam?
Lagi kurang fit.
Ini Babe mau tanya nih sama lo berdua.
Kenapa lu ngelarang-ngelarang si Lela kerja di rumahnya Haji Sulam, ha?
Gua kagak habis pikir sama lu berdua, ah.
Lu bikin kepala babe pusing aja.
Aduh, Babe, baru pulang udah ngomel-ngomel, marah-marah mulu nih.
Napas dulu aja.
Terang aja Babe marah-marah.
Lu ngelarang si Lela kerja di warung buburnya Haji Sulam tanpa alasan yang jelas.
Abang kagak usah cerewet.
Diam aja, Bang.
Ntar juga abang tahu ya, kenapa kita berdua sebel sama Haji Sulam yang belagu entu.
Tuh yang belagu berdua, ah?
Susah banget dibilangin.
Kalet Betawinya lo teka, tau gak? Ah?
Gengsi aja lo gede, sok dibutuhin lagi.
Paling batu lu berdua.
Gua udah jadi bini baru berasa.
Kusut.
Rob.
Sebenarnya Atika itu siapanya kamu sih?
Ngapain sih lu tanya-tanya itu?
Ya aku mau kepastiannya aja.
Kalau memang dia pacar kamu, aku mundur.
Apa-apaan sih, Tak?
Gue sama Tika itu kagak ada hubungan apa-apa.
Gue senengnya kita bersahabat aja.
Berarti bener dong dia pacar kamu?
Gue sama Atika itu kagak ada hati.
Lagi pula Tika itu sudah berkeluarga, udah punya anak satu.
Tapi ditinggal sama suaminya.
Ya enggak sih.
Cuman waktu di rumah sakit kayaknya kamu mesra banget.
Udah gitu.
Kamu nurut lagi sama dia.
Waktu di rumah sakit itu.
Seandainya saja waktu itu lukaku sudah kering.
Gue bakal usir tuh.
Udah deh, lo gak usah pusingin.
Berarti dia bukan pacar kamu.
Pacar gue itu orangnya pakai jilbab, orangnya santun.
Gue udah duga.
Gak mungkin lah si Robi mau pacaran sama tante-tante yang gatel kayak gitu.
Kalau saingan gue pacarnya Robi yang kayak kemarin.
Berat juga sih.
Gimana kalau gue manfaatin aja tuh tante yang genit untuk ngerusak si Robi sama Rumana?
Ntar kalau udah renggang baru deh gue masuk.
sayang lokasi tempat reveals

gak boleh ngajakin vom yang makin saudara
jobber yang bekerja